Selanjutnya, Saudara, ada sebanyak 11 orang anggota geng motor ditangkap polisi di Semarang.
Jawa Tengah. Mereka dihukum push-up serta merayap di aliran sungai sebagai efek jera.
Sambil melakukan push up, anggota geng motor ini pasrah menerima hukuman dari polisi. Peristiwa
Pada Senin malam ini bermula saat 50 anggota geng motor berkonvoi dan hendak memulai tawuran.
Polisi yang menerima laporan keresahan warga langsung menuju ke Jalan Dr. Wahidin untuk
Menangkap para pelaku. Namun hanya 11 yang berhasil dibekuk dan langsung mendapat hukuman. Bahkan para
Pelaku diperintahkan merayap di aliran sungai. Berdasarkan informasi tersebut, kekuatan sebanyak
Sekitar 53 orang, tapi pada saat kita melaksanakan penggerebekan yang berhasil.
Kita amankan sebanyak 11 orang. Dari 11 orang itu disinyalir satu orang sebagai ketuanya.
Para pelaku lalu digiring ke kantor polisi untuk menjalani pemeriksaan dan akan dilakukan
Pembinaan. Heri Widodo, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.